Ke rumah sakit dulu ya, Pak.
Alhamdulillah Elsa sudah sembuh.
Ya udah gak apa-apa. Salam buat Elsa ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi datang kan?
Jadi Pak, harusnya sebentar lagi sudah.
I would like to.
See the process of cosmetic in your company, if
That's fine with you?
Oke, of course. Nice.
Oke. Thank you.
Philip ya. Thank you.
sampai jumpa lagi pak
Yes, Elsa nggak dijaga.
Tante Sarah atau Nino.
Mohon maaf Pak, kami tidak mengizinkan.
Sembarang orang masuk ke ruang rawat Ibu Elsa.
Saya masih saudaranya Elsa.
Jadi saya mohon sama Bapak, izinkan saya buat jenguk Elsa, Pak.
Kami tetap tidak mengizinkan Bapak untuk masuk.
Sebaiknya Bapak pergi dari sini.
Datang ke kantornya.
Banyak sama Mbak Catherine.
Apa aku telepon Randy aja yo?
aku telfon randy deh
Ini barusan saya baru selesai meeting.
Iya pak, terima kasih.
Saya minta maaf, Pak. Memang keinginan beliau untuk tidak mau diwakilkan, Pak.

ren kamu tolong hubungi pak yuda lalu dari saya ya

saya akan menjaga kalau niatan nino mengambil hak khas rena itu beneran

Jadi saya udah siap semuanya.

Pak, segera akan saya telepon Pak Yuda.
Nanti aja aku telepon baliknya.
Aku masih sibuk.
Randy juga sibuk.
Duh, ini tuh sebenarnya siapa yang mau nikah?
Aku juga jadi sibuk sendiri.
Mikirin mereka yang mau nikah.
Gimana kabarnya? Tapi kok lo ada di sini sih? Tenang. Jangan berisik ya, Sa. Enggak, lo bisa.
Sekarang berbaring aja saya.
Gue khawatir sama lo, Sa.
Ya gue baik-baik aja sekarang.
Gue udah mendingan kok.
Nino kan gak ada.
Iya, emang Nino tuh nggak ada di sini.
Gue sekarang mau memperbaiki hubungan gue sama Nino.
Tolong jangan usir gue ya, Sa.
Semua ini gue lakuin karena gue pengen tahu keadaan lo.
Tapi gue gak mau kalau misalkan Nino datang ke sini terus lihat lo.
Nanti berantem gue gak mau ya, Rik.
Tapi sekarang gue mau memperbaiki hubungan gue sama Nino.
Kalau memang itu keputusan lo.
Buat kembali sama Nino.
Gue berharap.
jangan sedih sedih lagi
jangan sedih sedih lagi
Jangan sedih-sedih lagi.
Kenapa?
Bapak bisa berada di sini?
Tadi saya sudah larang untuk masuk ke sini.
Saya kenal dia kok.
Dia cuma pengen jenguk saya.
Kami tidak bisa mengizinkan sembarang orang untuk masuk ke sini.
Sekarang silakan Bapak keluar dari sini.
Ayo.
Rick, maafin gue.
Gue harus mencoba membuka lembaran baru lagi sama Nino.
Izinin gue untuk bahagia sama Nino ya, Rick.
Bantu aku ya, Pak.
Bantu aku untuk ngobrol sama Mas Nino.
Aku mau ketemu sama dia.
Karena Mas Al pasti gak akan ngizinin aku, Pa.
Menurut papa yang Al lakukan, yang Al bilang tuh benar.
Ini demi kepentingan kamu, demi kesehatan kamu.
Sebaiknya kamu gak usah ketemu Nino dulu ya.
Kurang nggak ya? Ini masih ada lagi.
Lagi dong, Mirna, ini kenapa susah ya begini ya? Iya.
Hmm.
Suara mobil papa.
Eh, mau ke mana?
Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana?
Udah di sini aja kan ada oma, ada Encus.
Gini, nih lihat nih, ini sebentar lagi sudah jadi istananya Reina dari blok ya.
Soalnya kan kalau di depan mama, opa lagi ngobrol. Ya.
Ya sayang, gini, obrolan orang dewasa itu kalau anak-anak ada di situ agak kurang baik ya.
Lagi pula Rena lebih baik di sini sama Oma sama Encus. Tadi kan Oma udah bilang ya.
Rena jadi anak yang nurut, yes?
Ini kok mangap-mangap begini baloknya ya?
Banyak ini.
Saya taruh sini.
Rena mau bikin apa? Castle.
Nah, itu yang ada di sebelah sana.
Iya, susah banget ini, banyak banget ini.
Eh, mau ke mana?
Aku mau ketemu sama Mas Nino aku.
Aku gak mau kalau sampai Rena pergi, Pak.
Saya akan pastikan Rena nggak akan ke mana-mana kok.
Saya akan selesaikan masalah ini.
Reina gak akan ke mana-mana.
Tempat Rena di sini.
Bener Rena gak ke mana-mana.
Emangnya aku mau pergi ke mana lagi?

rena akan di sini
Kamu gak ke mana mana.
Sayang sama rumah ini.
Oke, oke, Tante, iya aku ke sana ya.
Kalau udah gini mana mungkin aku bisa nolak.
Ren, Mama udah menuju kafe yo.
Iya, Mbak Cat juga nanti mau ke sini juga.
Pokoknya Mama tunggu kamu.
Jangan lupa yo.
Iya, Mama tunggu.
Emang mesti diginiin ini dua-duanya.
Kalau enggak, mereka pasti bilangnya tuh lagi sibuk terus.
Kemarin aku sempat datang.
Tapi mereka nggak ada di rumah.
Malam ini aku akan coba datang lagi.
Kalau sampai mereka nggak ada.
Itu artinya benar.
Al memang sengaja untuk menghindar dari aku.
Aku akan coba diskusikan dengan Pak Andika.
Pak Andika bisa mendapatkan pasal untuk.
Melawan mereka di pengadilan.
Karena bagaimanapun juga.
Kalau mereka menghindari aku.
Itu sama saja mereka menjauhkan aku dari Rena.
Anak aku sendiri.
Dia datang lagi aja itu.
Masih penasaran kali ya?
Jadi bolak balik aja.
Taruh.
masih penasaran kali ya
jadi bulat balik aja
jadi bulat balik aja

Lagi genting begini pakai mantun lu.
Lah gue sportivitas, Im.
Sebutan nitan.
Jedor.
Saya mau ketemu dengan Al dan Andin.
Ada keperluan apa ya, Pak?
Saya mau ketemu dengan Al sama Andin.
Waktu pulang habis antar Reina ke hotel.
Bu Rosa bilang kalau saya harus melindungi keluarga Pak Al dari Panino ini.
Pak Al dan Bu Andin sedang tidak bisa diganggu.
Mohon maaf Pak, tidak bisa Pak.
Keluarga ini sedang tidak bisa diganggu.
Dan saya diberikan perintah untuk tidak mengizinkan seorang pun masuk tempat ini.
Apalagi orang yang mengganggu seperti Bapak.
Tolong jangan bikin onar di sini.
Saya nggak bikin onar.

Banget sih lu.
Udah tuh di situ lagi rame. Ada apaan sih?
Rusuh di depan gerbang.
Jadi begini, Mbak, Pak Nino datang lagi.
Terus dia marah-marah.
Terus gimana dia?
Soalnya begini, dia lihat mobil Pak Al di depan.
Parkiran. Nah, makanya Mas masuk.
Pengen ketemu Pak Al sama Bu Andin.
Udah dibilangin begitu, Mbak, malah disuruh pulang.
Cuman dia maksa pengen masuk.
Nah, sekarang Uya sama Mas Reza lagi nahan.
Itu lagi rame lagi.